Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa.
Alhamdulillah, senang sekali saya Eva Yunizar hari ini kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya Kiai Haji Muhammad.
Faiz, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Terima kasih sudah hadir di studio Gapai Kemuliaan.
Dan hari ini tema yang akan kita bahas adalah
Zikir penghapus dosa.
Tentunya bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Silahkan Anda sampaikan.
Melalui email yang tertera pada layar kaca.
Langsung saja kita bahas tema hari ini bersama Kiai Faiz.
Kiai, sebagai manusia tentunya kita tidak luput dari dosa.
Nah, bagaimana sebetulnya zikir ini kemuliaannya, keutamaan?
Sehingga bisa menggugurkan dosa kita sebagai manusia.
Zikir itu dalam Islam ibadah yang bersifat mutlak.
Mutlak itu tidak dibatasi bilangannya, jumlahnya.
Tidak dibatasi tempatnya.
Selama tempat itu adalah tempat yang layak untuk kita berzikir kepada Allah.
Di dalam Al-Quran misalnya.
Ingatlah kalian kepada Allah berzikir.
Sebanyak-banyaknya itu seberapa?
Ya, semampu Anda sesuai dengan kondisi yang meliputi kehidupan setiap orang.
Jadi zikir itu memang diperintahkan di dalam agama untuk banyak sekali dilakukan.
Tetapi kemudian orang berpikir.
Zikir apa yang harus saya baca, redaksinya, bentuknya, misalnya, tata caranya.
Sebelum masuk ke sana, saya ingin memberikan gambaran kepada para pemirsa.
Zikir itu dalam bahasa Arab artinya mengingat.
Ketika dikaitkan dengan Allah.
Zikrun ada Allah.
Artinya mengingat Allah.
Mengingat Allah itu sebagai apa?
Dia punya kewajiban mengingat Allah sebagai Tuhannya.
Mengingat Allah sebagai Tuhan yang maha kasih lagi maha penyayang.
Dia mengingat Allah sebagai Tuhan yang memperkenalkan dirinya kepada umatnya.
Bahwa Allah itu dalam setiap interaksi dengan hambanya.
Akan mengedepankan ampunan, rahmat, maghfirah ketimbang murkanya.
Oleh karena itu, zikir mengingat Allah itu memiliki keistimewaan yang luar biasa.
Karena di sana sebetulnya substansi tauhid itu berada.
Di mana seseorang itu selalu sadar akan keterbatasannya atas penghambaannya kepada Allah.
Di dalam hadis misalnya.
Allah Subhanahu wa ta'ala itu bercerita kepada Rasulullah.
Ini kalau dalam ilmu hadis namanya hadis qudsi.
Hadis Qudsi itu adalah hadis yang redaksinya datang dari Rasulullah.
Tapi substansinya itu adalah komunikasi antara Nabi dengan Allah.
Jadi kalau Quran itu redaksinya pun datang dari Allah.
Kalau hadis kan redaksinya tidak datang dari Allah.
Tapi dari Rasulullah.
Di sini dalam hadis qudsi itu Rasulullah itu bercerita.
Bahwa Allah itu menyampaikan kepada Nabi.
Ada orang yang berbuat dosa.
Kalau orang yang bicara ilmu nahu, gramatika bahasa Arab.
Nakiroh itu dalam ilmu bahasa Arab menunjukkan sesuatu yang bersifat umum.
Kalau ada kata-kata zambun nggak pakai alif lam.
kalau ada alif lam itu tidak pakai alif lam
Kalau tidak ada alif lamnya itu namanya nakiroh.
Nakiroh itu mencakup semua dosa.
Ada orang terjerumus kepada satu dosa.
Tiba-tiba setelah dia berbuat dosa tadi.
Ya Allah, ampuni saya.
Nanti dia berdosa lagi.
Ini kalau bahasa gampangnya ini taubat sambal.
Kita ini kalau makan sambal kepedesan kan.
Tapi besok dimakan lagi.
Nah, hadis itu sedang.
Menguraikan orang yang seperti ini.
Kata Allah kepada Rasulullah Muhammad.
Itu ada hambaku yang berbuat dosa.
Tapi saat dia berbuat dosa.
Dia masih punya Tuhan.
Yang maha memberi ampunan.
Karena dia ingat itu.
Maka kata Allah, saya ampuni.
Besok berbuat dosa lagi.
Ingat lagi kepada Allah.

Mengingat kepada Allah.
Jangan orang kemudian sudah tenggelam dalam lautan dosa.
Kemudian dia lupa kepada Allah.
Itu adalah dahsyatnya.
Orang yang berzikir mengingat Allah.
Kalau kemudian begitu dahsyatnya zikir.
Waktu-waktu yang utama untuk melakukan zikir kapan, Kiai?
Karena biasanya setelah sholat.
Kita kan langsung berzikir.
Bahkan itu ada keistimewaannya.
Orang yang bertasbih 33 kali.
Orang yang bertahmid.
Tasbih itu subhanallah.
Takbir itu Allahu Akbar.
Ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir dan seterusnya itu Allah ampuni dosanya.
Nah, itu menunjukkan.
Zikir itu memang luar biasa.
Utamanya tentu dikerjakan setiap sholat.
Bahkan bukan cuma itu.
Itu juga bagian dari zikir.
Kita itu juga butuh zikir loh.
Sampai kepada waktu makan.
Begitu sampai kepada waktu makan.
Tadi kita dikasih makanan kan.
Nasi uduk sama ayam bakar.
Saya mengatakan Alhamdulillah.
Yang ketiga datang waktu makan.
Yang dimakan ada.
Berapa banyak orang.
Datang waktu makan.
Yang dimakan gak ada.
Sekarang yang dimakan ada.
Masih mau makan.
Lihat orang di rumah sakit tuh.
Gak mau makan.
Nah, itu juga bagian dari zikir.
Nah, ketika kita dapat makanan.
Zikir kepada Allah.
Itu pasti bukan saja Allah ampuni dosanya.
Tapi Allah berikan keberkahan.
Dan nikmat yang akan bertambah.
Karena pada setiap karunia Allah.
Yang memberi itu adalah.
Kembali ke tadi setelah sholat.
Biasanya kita harus berzikir.
Nah, itu apa saja amalan?
Zikir-zikir yang sebaiknya dilakukan.
Dan apa keutamaannya?
Apa yang kemudian kita dapat?
Zikir apa yang harus dilakukan?
Kalau dia seorang pilot pesawat.
Kemudian jam terbangnya sudah kurang.
Satu jam lagi.
Ya tidak perlu panjang-panjang kan.
Saya sudah mau boarding.
Misalnya, atau saya di stasiun kereta api.
Saya tahu kereta api.
Berangkat jam 8 pagi.
Misalnya saya menyempatkan sholat duha di jam 7.
Maka yang harus kita baca.
Sebenarnya intinya dalam zikir itu.
Semua yang bermakna pujian kepada Allah.
Semua yang bermakna rasa syukur kepada Allah.
Semua yang bermakna penghambaan saya kepada Allah.
Semua sholawat yang saya persembahkan kepada Rasulullah.

Termasuk bagian dari zikir.
Jadi ketika saya misalnya.
Melihat di bandara.
Ada burung besi yang sebesar itu bisa terbang.
Saya kemudian ilmu saya nggak nyampai.
Saya tidak pernah belajar ilmu dirgantara.
Saya belajarnya tafsir Quran.
Tapi saya mengatakan.
Betapa agungnya Allah.
Yang menciptakan akal manusia.
Kemudian dia bisa berkarya.
Dan berkreasi dengan alat transportasi modern.
Saya katakan subhanallah.
Itu bagian dari.

Ketika kemudian kita menghadapi makanan yang enak.
Tiba-tiba lidah kita itu merasa pahit.
Kita katakan subhanallah.
Baru ingat ya Allah.
Yang membuat nikmat makan itu bukan makanannya.
Ternyata lidah, rasa.
Yang Engkau karuniakan kepada saya.
Nah, itu juga bagian dari zikir.
Tidak melihat banyak dan sedikitnya.
Ketersambungan perasaan kita.
Semoga kita semua.
Semakin memahami bagaimana.
Zikir yang tepat yang dilakukan untuk sehari-hari.
Baiklah, kita akan break terlebih dahulu.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Zikir Penghapus Dosa.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita bersama.
Kiai, kalau zikir harus dilakukan.
Atau bisa dilakukan?
Kapan pun, apa saja.
Sebetulnya puncak keagungan yang bisa didapatkan manusia.
Di saat kita berzikir.
Ya, puncak keagungan itu ketika.
Merasakan rahmat dan kasih sayang Allah.
Kenikmatan ketiga orang berzikir.
Ketika kita dalam kondisi terjepit.
Di masa lalu masih kecil.
Itu ketika orang tua ada.
Itu terasa berbeda.
Saya dulu adalah orang.
Yang paling takut kalau menghadapi ujian.
Itu sebelum ujian.
Saya selalu telepon sama ibu.

Kalau ada perbedaan waktu antara tempat saya tinggal dengan Indonesia.
Misalnya saya sebutkan.
Lalu ibu saya itu menjawab.
Pokoknya semuanya sudah ibu catat.
Nanti saat kamu masuk ke ruangan ujian.
Membuka soal yang pertama.
Pada saat yang sama ibu sedang sujud di Jakarta.
Itu memberikan rasa.
Aman dan damai.
Ketika saya masuk ruang ujian.
Karena hafalan saya takut lupa.
Saya selalu mengatakan kepada Allah.
Perasaan itu kan yang membuat saya tenang.
Ketika saya tidak bisa menyelesaikan soal ujian itu.
Saya tetap punya harapan.
Ibu saya bacakan surah Fatihah untuk dosennya.
Nanti waktu dia memeriksa.
Koreksian ujian saya.
Dia akan melihat itu.
Dengan kacamata yang penuh kasih sayang.
Itu betapa damainya.
memiliki ujian yang penuh sayang
Memiliki seorang ibu yang mencurahkan rasa kasih kepada anaknya.
Lalu bagaimana Allah?
Yang rasa kasihnya kepada hambanya.
Itu tidak untuk dibandingkan.
Dengan kasih seorang ibu.
Nah, ini adalah puncak.
Yang kita bisa dapatkan.
Saat kita berzikir kepada Allah.
Ada alim besar di Mesir.
Ahli tafsir yang sangat kondang.
Yang bernama Al-Imam.
Ada orang bertawaf di depan Ka'bah.
Bacaannya cuma satu.
Nggak kayak jemaah umroh kita itu.
Jadi tanpa makna yang dia pahami.
Kata guru saya.
Itu cuma meneriakan satu kata.
Wahai yang maha dermawan.
Melihat orang tadi membaca.
Ya Karim, Maha Dermawan.
Yang maha dermawan.
Nabi itu tertarik.
Maka Nabi mengikuti dari belakang.
Orang tadi nengok.
Wah, ini ada yang godain saya.
Kalau kita mengucapkan sesuatu.
Terus diikuti orang di belakang kita.
Rasanya itu kata orang Jawa itu ngenyek.
Maka kemudian orang tadi itu bilang.
Ini orang siapa ya?
Dia tetap konsen.
Lama-lama orang Arab yang di depan Nabi ini gak tahan.
Dia balik menghadap Nabi.
Kata orang tadi.
Dia belum tahu kalau itu Rasulullah.
Tapi dia sudah beriman kepada Nabi.
Kalau bukan karena wajahmu yang tampan dan anggun.
Kelakuanmu yang seperti ini.
Saya adukan kepada Nabi Muhammad.
Kamu memang tidak tahu.
Rasulullah itu yang mana?
Dipeluk oleh orang tadi Rasulullah.
Dengan penuh kecintaan.
Rasa kangen yang menggebu-gebu.
Kata orang tadi.
Kebetulan kita bertemu di sini untuk pertama kali.
Ada pertanyaan penting yang ingin saya sampaikan.
Saya simpan dalam hati.
Siapa nanti pada hari kiamat.
Yang mau menghisap, menghitung.
Kata apa engkau ya Rasulullah?
Kata Nabi, Allah yang menghitung.
Apa kata Badui tadi? Warabbil Ka'bah.
Demi Tuhannya Ka'bah ini.
Najautu saya selamat dan masuk surga.
Bayangan Nabi itu pede banget nih orang gitu loh.
Belum amalnya belum kayak apa.
Doa depan Ka'bah jadi cuma satu-satu kata gitu.
Tapi dia katakan saya selamat dan saya masuk surga dengan yakin.
Kata Nabi, apa yang membuat kamu yakin?
Kata orang tadi.
Kalau nanti Allah menghitung-hitung dosa.
Saya akan menghitung-hitung rahmat Allah.
Lebih besar mana?
Dengan rahmat Allah.
Yang tidak pernah bisa dihitung bahkan dengan ukuran alam semesta ini.
Orang tadi itu masuk surga.
Kenapa masuk surga?
Karena dia selalu mengingat.
Tuhannya yang penuh dengan rahmat.
Oleh karena itu, Mbak Eva ya.
Saya itu diajarkan dalam tradisi hidup saya.
Itu memandang orang siapa pun dan apa pun itu selalu baik.
Jadi kalau saya melihat ada orang malam-malam sholat tahajud.
Saya katakan ini orang sedang ingat dengan api neraka.
Dia takut masuk api neraka, maka dia sholat tahajud.
Ketika saya melihat temannya tidur pulas.
Saya katakan orang ini sedang ingat dengan rahmat Allah.
Karena rahmat Allah itu begitu luas.
Maka dia bisa tidur dengan tenang.
Itu konsep beribadah.
Keyakinan hati selalu ingat bahwa Allah itu yang maha baik.
Apa yang Allah berikan itu adalah sesuatu yang paling baik buat kita.
Ingatan kita akan inilah sebetulnya yang dibutuhkan dalam hidup.
Sebagai bagian yang teragung dari zikir kepada Allah.
Semoga kita menjadi umat yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita juga memiliki pertanyaan ini dari netizen.
Dalam tayangan berikut ini terlebih dahulu.
Kalau nggak punya waktu banyak untuk berzikir lama setelah sholat.
Ada nggak sih amalan zikir lain setelah sholat yang singkat tapi tetap afdol?
Terima kasih, mohon infonya.
Baiklah, itu pertanyaan di ibadah sehari-hari ya.
Ini yang sering banyak dipertanyakan.
Waktunya singkat, amalannya apa.

Cerita di masa di.
Di masa sahabat, di masa Rasulullah.
Ada sahabat Nabi, itu kan yang mendapat SK dari Rasulullah untuk masuk surga.
Kayak Nabi sebelum wafat misalnya bilang.
Abu Bakrin fil jannah.
Itu berarti ada 10 orang.
Itu yang disebut al-mubasysyaruna bil jannah.
Dikasih kabar oleh Nabi masuk ke dalam surga.
Maka ada sahabat lain yang gak dapat SK.
Yang ini kan dapat SK masuk surga.
Maka dia penasaran.
Kayak apa ya ibadahnya?
Untuk bisa meraih ridhonya Rasulullah.
Sehingga di SK kan untuk masuk ke dalam surga.
Ini kejadiannya banyak diriwayatkan terkait beberapa sahabat dan beberapa orang.
Maka orang tadi itu pura-pura gitu.
Kalau saya lagi berantem sama istri saya nih.
Nggak dibolehin pulang.
Saya nginep di rumah kamu ya.
Padahal dia ingin menyelidiki kesehariannya.
Begitu sampai di sana.
Dengan ekspektasi yang dia bayangkan.
Dia bayangkan nih orang nggak tidur-tidur kalau malam.
Ternyata biasa aja, makan-makan, tidur-tidur, macam-macam ya.
Setelah 3 hari.
Dia merasa nggak ada istimewanya ini.
Ahlul jannah ini gitu loh.
Maka dorongan hati dia itu membuat.
Dia memberanikan diri gitu loh.
Sebenarnya saya nggak berantem sama istri saya.
Saya ingin tahu kehidupanmu.
Kata yang ditanya.
Kenapa kamu ingin tahu kehidupan saya?
Ya karena engkau kan masuk surga, kata Rasulullah.
Saya membayangkan hidupmu begini, begini, begini.
Ternyata hidupmu biasa saja.
Kata orang tadi.
Yang biasanya di mana?
Kamu tidur malam.
Kamu lihat tidur saya.
Nah, kata dia.
Ya saya hanya melihat kamu tidur.
Begitu terbangun, saya lihat mulutmu bergerak-gerak.
Loh, kata orang tadi.
Kamu tahu nggak apa yang saya baca?
Itu kata Nabi sekali diucapkan.
Itu dari bumi sampai langit.
Saya hanya ingin mengatakan kepada orang tadi.
Kalau saya beribadah.
Seperti idealnya seorang ahlul jannah.
Dan kamu melihat itu.
Kamu pasti akan berputus asa dari surga.
Kamu pasti akan mengatakan.
Dia masuk surga ibadahnya kayak gitu.
Lah gue bagaimana?
Kalau kata orang Betawi kan.
Tetapi kalau saya gambarkan seperti ini.
Kamu pasti punya optimisme.
Ternyata ahlul jannah itu.
Dia hanya berzikir saat ada kesempatan untuk mengingat Allah.
Saat matanya meminta dia untuk tidur.
Karena capek bekerja di siang hari.
Mata kan juga punya hak.
Allah juga punya hak.
Kita punya kewajiban kepada istri saya kan.
Untuk memberi nafkah.
Saya punya kewajiban kepada murid saya untuk mengajar.
Tapi saya juga punya kewajiban kepada Allah.
Untuk beribadah secara khusus.
Maka zikir ketiga tidak bisa dilakukan setelah sholat.
Kan bisa saja dilakukan ketika kita ada di dalam kendaraan.
Menikmati kemacetan Jakarta.
Daripada marah-marah tanpa.
Tanpa ada solusinya.
Ya kita nikmati saja kemacetan ini.
Mungkin Allah kasih kemacetan supaya saya berzikir.
Karena kalau nggak macet.
Cepat sampai ke rumahnya.
Mungkin sudah bertemu anak istri.
Zikirnya jadi hilang.
Di mana ada kesempatan untuk kita berzikir kepada Allah.
Berzikirlah kepada Allah.
Yang membuat kita tidak bisa berzikir secara khusus.
Tetapi hati kita selalu ingat.
Ya Allah, saya hari ini jadi host di televisi.
Itu bagian dari pekerjaan.
Pekerjaan ini juga kewajiban saya.
Agama juga mewajibkan kepada saya.
Untuk menjalankan semua yang diamanatkan kepada saya.
Maka ketika saya taat bekerja.
Itu juga saya ingat dengan perintah Allah kan.
Nah, itulah sebetulnya konsep hidup yang diharapkan dari agama.
Baik, menarik sekali.
Tapi biasanya yang suka menjadi pertanyaan adalah.
Masyarakat ingin mempertanyakan.
Waktunya yang kapan gitu.
Tapi kita bahas setelah jeda ya. Kiai.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai.
Oleh masyarakat pada umumnya.
Paling utama dilakukan.
Kemudian bacaan-bacaan apa saja.
Apa yang kita harapkan bisa diijabah.
Itu bagaimana penjelasannya, Kiai?
Itu ada salahnya.
Ya ada benarnya, ada baiknya.
Ada tidak tepatnya.
Orang sering kan misalnya begini.
Ada satu narasi atau.
Redaksi doa apa pun.
Yang kemudian terkenal bahwa.
Ketika membaca doa ini.
Si A begini begini.
Kita sering mengambil doanya.
Untuk mencontoh orang.
Yang mengucapkan doa itu.
Berdoa, itu kan doanya.
Sebetulnya kita bisa baca.
Semuanya. Ini para pemirsa.
Kalau buka buku hadis, itu di dalam.
Kitab-kitab hadis apa pun.
Di Sahih Bukhari, di Muslim misalnya.
Itu isinya semua doa.
Yang pernah dipanjatkan oleh Rasulullah.
Imam Nawawi itu punya buku namanya.
Al-Adhkar. Doanya itu ada.
Nabi doa juga singkat kan.
Kok tidak didengar oleh Allah?
Pertanyaannya itu bukan redaksi.
Dengan mulutnya Rasulullah.
Mulut Nabi penuh rahmat.
Kasih sayang, mengucapkan.
Yang benar, tidak berdusta.
Kadang-kadang sebelum berdoa bergosip ria.
Kan bukan doanya, tapi orang.
Yang berdoa. Di tangan.
Bumbu masak yang sederhana.
Itu bisa jadi masakan yang enak.
Tapi di tangan orang.
Yang tidak bisa masak, resep.
Masakan dengan semua sarana.
Prasarana untuk memasak tidak jadi.
Apa-apa. Dulu saya waktu kuliah itu.
Sering bercanda sama teman saya, kita ini.
Masak di dapur 4 jam.
Jadinya cuma mie yang direbus.
Jadinya cuma telur rebus.
Ibu kita hanya cuma setengah jam.
Tapi jadi masakan yang.
Itu sebetulnya sama dengan konsep berdoa.
Jadi berdoa itu narasi.
Redaksinya penting. Tapi.
Yang lebih penting lagi adalah orang.
Yang mau berdoa. Nah.
Perasaan dia butuh.
Tunduk kepada Allah.
Kemudian dia berusaha.
Untuk mendekat kepada Allah.
Itu adalah hal yang
Paling penting untuk dipenuhi.
Ketika kita akan berdoa.
Jadi bukan masalah.
Bacaannya dari siapa, penting loh.
Doa yang bisa saya baca dalam kehidupan saya.
Kata kiai, ini saya dapat dari guru saya begini.
Tapi yang lebih bagus itu kan orang yang.
Mau berdoa, ya.
Mensucikan hatinya, mensucikan.
Segala tingkah lakunya.
Kemudian hatinya ditundukkan.
Nah, kita sering salahnya kan begitu.
Doa itu dibayangkan semakin panjang.
Dari si fulan itu semakin.
Kadang-kadang ada orang datang sama saya itu.
Kamu setiap sujud baca.
Dia marah sama saya.
Katanya itu sih doa anak TK.
Kan nggak ada.
Doa itu tergantung bagaimana cara kita membaca.
Kadang-kadang ada teman saya juga.
Ahlaknya itu nggak benar gitu.
Dia datang kepada seorang kiai.
Sudah bawa parcel.
Bawa cake untuk kiai hadiah.
Kiainya tahu-tahu jawab dengan doa yang singkat saja.
Kamu banyak-banyak baca bismillah.
Misalnya banyak-banyak baca ini.
Kalau itu sih saya udah tahu, Kiai.
Terus bisik sama saya.
Rugi nih udah datang bawa parcel, bawa ini.
Dapat doa yang kayak gitu.
Ini yang kita kadang kadang kurang sadar kan.
Berarti ketika kita menganggap.
Itu doa anak TK.
Itu kita melecehkan.
Betapa doa yang diajarkan di dalam Al-Quran.
Doa yang dipanjatkan oleh Nabi.
Itu sebetulnya kuncinya adalah yang membaca.
Kuncinya adalah yang berdoa.
Bagaimana mungkin doa itu akan didengar?
Diliputi oleh dendam.
Itu yang harus kita perhatikan.
jadi kalau pertama sekali ya
Doa yang kayak apa redaksinya. Saya pikir ya Google sudah mewakili banyak hal lah ya. Tinggal.
Di searching doa mau apa ada, buku-bukunya itu sudah banyak tersedia. Tetapi yang utama bukan.
Itu yang utama adalah hati kita kepada Allah. Baik, zikir dan doa itu adalah mediator atau mediasi.
Hubungan kita dengan Allah, tapi yang terpenting itu ada satu hal, tapi yang lain halnya itu yang kemudian.
Perilaku kita, etika kita kepada Allah. Baiklah. Ya, Kiai, tidak terasa ini kita sudah sampai di penghujung.
Program Gapai Kemuliaan dan seperti biasa sebagai penutup, Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan.
Doa penutup. Silahkan. Para pemirsa sekalian, di penghujung acara ini mari kita sama-sama.
Bermohon kepada Allah agar Allah memberikan kita ilham untuk selalu.

diri kita dan memiliki lisanan yang basah oleh diri kita dan memiliki lisanan yang basah oleh diri kita
Kepada Allah, tapi juga qalban khasyian, hati yang khusyuk menunduk pada penghambaan kepada Allah.
Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin ya robbal alamin. Semoga Allah mengijabah doa-doa kita dan usai sudah.
Perjumpaan kita hari ini, pemirsa. Saya Eva Yunizar dan Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri. Sampai
Jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari tadi saya, Pak Wimar, Bang Henry itu cuma bahasa Jawanya nih ngerasani orangnya dari belakang aja kan.
Langsung aja yuk kita langsung tanya ke orangnya, benar-benar mau nggak sih jadi calon presiden atau calon wakil presiden?
Atau memang ada kayaknya. Kita akan undang langsung.
Apa ada orang yang nggak mau?
Nah itu dia, katanya sih dia belum menyatakan mau atau tidak mau.
Makanya kita tanya di forum ini apakah betul-betul mau setelah tadi dipuji oleh presiden.
Kita akan undang langsung Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Hebat, ketua umum partai pakai jeans, pakai
Oh, ini baru dong. Ya. Ah. Semoga selalu sehat. Asik ya.
Silakan Mas Romi, duduk di singgasananya.
Singgasana. Singgasana peradilan.
Singgasana peradilan. Tapi kita tidak akan mengadili Anda, kita hanya menguji Anda.
Keadilan marketing politik.
Tapi yang bicara marketing politik Mas Romi, ini kan Romi ini dalam ya mungkin 6 bulan terakhir.
Namanya begitu terkenal, selain banyak.
Masuk TV, disorot media.
Ya, kita lihat gonjang ganjing politik di internal juga sudah ya lumayan berakhir lah.
Tidak ada yang seperti tahun lalu.
Tapi yang menjadi sangat mencolok adalah wajah Romahur Muzi atau Romi ini ada di seluruh Indonesia.
Billboardnya di mana-mana.
Bahkan beberapa bulan yang lalu brandingnya itu namanya Gus Romi.
Saya mau nanya, ini memang persiapan Anda untuk menghadapi Pilpres.
Jadi layak untuk dilirik lah.
Itu terdiri dari tiga komponen.
Satu sumbangan kerja struktur.
Yang kedua sumbangan figur.
Yang ketiga adalah sumbangan kultur.
Bagi P3 urusan struktur sudah selesai konsolidasinya.
Dengan seluruh konsolidasi sampai tingkat ranting.
Untuk kultur kita dibesarkan oleh NU, dibesarkan Muhammadiyah, ormas-ormas Islam yang lain, Al Khairat, Al Wasliyah dan seterusnya.
Nah, figur ini yang absen dalam dua pemilu terakhir.
Itulah kenapa kemudian DPP partai memutuskan untuk menominasikan.
Satu national figure dan itulah kemudian ditetapkan ketua umum.
Maka kemudian salah satu langkahnya adalah memasang memang supaya orang tahu.
Karena memang ketua umum P3 hari ini baru terpilih.
Belum beredar terlalu lama di tingkat nasional sebagai pimpinan puncak partai politik.
Sehingga kemudian ini yang digunakan untuk memiliki nilai lebih sebagai pengungkit.
Orang ingin tahu Anda sebagai ketua umum partai P3.
Atau orang ingin tahu Anda sebagai salah satu kandidat yang mungkin saja bisa dipertimbangkan, Mas Romi?
Itu terserah masyarakat.
Tapi pada prinsipnya bahwa Nawaitunya ketika figur ini meningkat. Nawaitunya, nawaitunya.
Maka diharapkan ada kotel efek kepada partainya.
Kepada sumbangan elektoral nanti pada saat pemilu.
Dan itu bisa disebabkan oleh apa pun.
Yang penting kan hari ini kan kita menyampaikan figur berikut gagasan dan berikut pikiran pikiran.
Bukan hanya sekedar jualan tampang kasarnya begitu atau jualan penampilan.
Bicara politik kekinian sebelum saya.
Akan kasih kesempatan dua orang ini untuk menguji Anda.
Bicara politik kekinian itu pasti kalau kita bicara ketua umum partai.
Politik pilpres pasti akan bicara kandidasi.
Orang mau masuk apa enggak dalam gelanggang politik.
Mas Romi, kalau kita tanya dari lubuk hati yang paling dalam.
Mungkin 30 meter di dalam hati Anda.
Itu mau atau tidak?
Kalau misalnya mau menawarkan diri apa tidak?
Kalau kita sebagai pimpinan partai politik memang menawarkan diri.
Bukan hanya sebagai kandidat.
Sebagai partai politik pun kita menawarkan.
Pilihlah kami, pilihlah partai kami.
Pilihlah pimpinan partai politik kami, semua begitu.
Karena memang itulah tugas partai politik.
Salah satu tugas partai politik itu melakukan rekrutmen jabatan publik.
Termasuk kader-kader partai politik itu sendiri.
Dan setiap pimpinan partai politik puncak.
Itu adalah kader terbaik partai tersebut.
Yang ini kemudian dinominate ya.
Ini yang membedakan kita dengan katakanlah politik di Amerika Serikat.
Yang setiap saat berkembang dengan.
Nominasi yang di luar pimpinan partai politiknya.
Seberapa siap untuk maju?
Jika memang nanti akhirnya dilirik atau mungkin Anda akan menawarkan.
Anda terpilih jadi ketua umum.
Bukan hanya sekedar calon wakil presiden.
Apakah pernyataan ini membuat seorang Romahur Muzi
Kita putar pernyataan orang.
Yang katanya sih paling penting di republik ini.
Saat ditanya di Mata Najwa.
Saya ditunjukkan mengenai.
Pak, gimana urusan Wapres?
Kemudian ditunjukkan gambarnya Pak Romi begini.
Saya jawab spontan, tapi memang tidak ada skenario saat itu.
Spontan saja saya jawab, Pak, gimana mengenai Pak Romi?
Saya jawab, artinya itu keluar dari hati, betul.
Saya jawab saat itu, ya muda, santri, intelektual.
Nana tanya, terus gimana?
Ya cocok jadi cawapres.
Tapi saya tambahi setelah saya tadi mendengar.
Apa yang disampaikan oleh Pak Ketua Umum.
Ya, saya kira apa yang disampaikan beliau tadi.
Lebih dari 1 jam, Pak Romi.
Betul-betul sebuah, ya, menunjukkan intelektualitas yang sangat prima.
Anda ini energi buat Anda?
Seberapa besar ini?
Pertama itu untuk apresiasi dari presiden.
Dan saya tentu berterima kasih atas apresiasi Presiden.
Karena barangkali mungkin ini seorang pejabat publik.
Yang bicara paling lama di hadapan presiden.
Dan saya terima kasih Presiden berkenan untuk mendengarkan itu.
Tetapi yang kedua tentu ini penghargaan untuk partai kami.
Partai Persatuan Pembangunan.
Karena yang kita sampaikan di dalam pidato 1 jam lebih itu adalah.
Gagasan-gagasan tentang Indonesia ke depan.
Dan yang ketiga tentu ini memberikan energi.
Bagi kami untuk bisa bertarung lebih baik lagi ke depannya.
Dengan apresiasi.
Itu bahasa politik ya, Mas Romi.
Bahasa pribadinya Anda lebih percaya diri bakal mendampingi presiden.
Atau bakal dilirik oleh presiden?
Dengan pernyataan ini?
Kita tidak pernah tahu siapa yang akan dipilih presiden hari ini.
Karena yang tahu hanya presiden dan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kenapa? Karena memang kita belum pernah membahas itu.
Seluruh koalisi partai politik yang hari ini bersama presiden.
Sudah menyepakati pembahasan ini akan dilakukan setelah pilkada 27 Juni.
Saya meminta komentar Pak Wimar dan Bang Henry.
Kalau nggak dipilih, Anda mau ngapain dengan segala energi dan intelektual?
Dipilih atau tidak dipilih kan tetap menjadi ketua umum Partai Persatuan Pembangunan.
Sebagai ketua umum PPP mau ngapain gitu.
Oh enggak, karena kita ketika mendukung presiden bulan Juli 2017 tahun lalu.
Kita tidak mensyaratkan wakilnya dari P3 juga.
Karena kita melihat bahwa ada sejumlah keberhasilan Pak Jokowi.
Kurang masih di mana-mana, iya.
Tetapi kan tentu ada hal yang seperti tadi saya juga sampaikan.
Bahwa presiden tidak akan pernah bisa memuaskan seluruh kepala rakyat Indonesia.
Karena mereka keinginannya berbeda-beda.
Tetapi yakinlah dengan apa yang sudah dipilih oleh Bapak Presiden.
Itu diletakkan di atas niat baik dan kebenaran, go ahead.
Apa sih yang menjadi keunggulan yang kira-kira memang bisa menambal
Kekurangannya Pak Jokowi dari seorang.
Saya tentu tidak bisa menilai, tetapi yang paling pasti yang tidak terbantahkan umur.
Karena itu pasti akan memberikan.
Apa maksudnya Pak Jokowi sudah terlalu senior atau gimana?
Mereka usianya 45 tahun ke bawah dan mereka semakin dominan jumlahnya.
Tapi di Malaysia yang menang orang umur 92.
Miracle ya. Saya kira itu situasi yang memang unik.
Dan itu sangat tidak Indonesia.
Baik, Bapak-bapak, kita akan break sejenak.
Sebenarnya saya meminta Anda untuk komentar, bukan untuk langsung bertanya.
Tapi Anda sudah tidak tahan untuk bertanya namanya.
Kita akan lanjutkan pertanyaan pertanyaannya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama Layar Pemilu Terpercaya.
Kupas Kandidat Romahur Muzi.
Masih di layar pemilu terpercaya.
Kupas kandidat Romahur Muzi.
Sudah cukup puas ya tentang isu-isu terorisme dan radikalisme.
Ya kalau belum puas ya memang mohon maaf durasi kita terbatas.
Kita akan bicara mengenai politik elektoral.
Ngapain ditanyain sih?
Udah tahu terbatas.
Ya, untuk memuaskan Anda supaya Anda tidak bertanya-tanya.
Banyak juga yang bertanya tanya selain kedua orang ini.
Sebenarnya seberapa solid sih koalisi para pendukung Jokowi sekarang dalam perspektif Anda sebagai salah satu motor koalisi sendiri, Mas?
Menjelang pilpres, pemilu.
Angka kepuasan Pak Jokowi, approval rating di berbagai survei.
Lebih solid dari koalisi anti Jokowi.
Artinya itu sudah menuju ke angka approval rating.
Antara partai-partai.
Partai koalisi sendiri komunikasi kerjasama untuk misi misi.
Nggak ada masalah.
tidak ada masalah ya
Nggak ada hambatan komunikasi juga.
Setiap saat saya bisa bertemu dengan pimpinan partai politik koalisi yang lain.
Ambisi ambisi politik tidak mengganggu hubungan antara Mas Romi dengan ketua umum partai yang lain?
Dalam politik itu kalau nggak ada ambisi nggak boleh berpolitik.
Politik itu harus punya ambisi.
Hanya sekarang ambisinya itu terukur apa ngawur gitu aja.
Nah, kalau yang ini terukur atau ngawur?
Kita putarkan dulu pernyataan salah satu ketua umum partai berikut ini.
Dari mana nggak dipilih?
Pasti dipilih lah.
Ayo taruhan yuk.
Saya dipilih apa enggak?
Pak Jokowi harus terpilih lagi.
Dan kalau Pak Jokowi tidak dengan saya, saya sangat khawatir Pak Jokowi tidak terpilih lagi.
Gimana? Setuju nggak?
Maksudnya apa? Ini hanya bercanda dan tidak serius atau?
Kalau saya sih melihat bercanda dan bahagia.
Bagian dari mencari perhatian publik ya, dan itu sah-sah saja dalam politik.
Karena kan kemudian dengan pernyataan seperti itu ada satu bahasa Arab, peribahasa bunyinya khalif tu'raf.
Kalau mau terkenal berbedalah.
Jadi ini bahagian dari khalifnya itu.
Berbedalah kira-kira begitu.
Jadi kalau nggak berbeda nggak dilirik orang.
Itu jadi pesaing yang terdekatnya siapa?
Enggak kan, masa sih kalau kompetisi kan pasti ada rasan-rasan kayak Liverpool.
menurut anda mengapa anda lebih berkompetisi
Menurut Anda, mengapa Anda lebih baik daripada Muhaimin?
Saya tidak pernah menilai diri saya lebih baik.
jadi tidak sebaik dia
Bahwa saya lebih muda itu aja.
Oh, nah jadi siapa kira-kira pesaing terdekatnya?
Antar ketua parpol atau non ketua parpol kira-kira?
Pertama, saya tidak merasa juga menjadi pesaing siapa pun.
Inilah Abraham Samad pesaing Anda bukan? Hah?
Semuanya tidak ada yang merupakan pesaing.
Karena pada akhirnya nanti siapa yang akan kita pilih adalah rekonsiliasi pandangan dan pendapat.
Dari seluruh ketua umum partai politik dan Pak Jokowi.
Tetap saya penasaran Bang Mior, maaf ya.
Kan kadang-kadang kalau ada kompetisi kan pasti oh ini.
Asumsi bahwa jurinya tuh Jokowi.
Jadi Anda yakin nih kandidatnya Jokowi?
Kandidat presiden adalah Pak Jokowi.
Jadi Anda tuh bersaing untuk dapat perhatian dia.
Kalau Pak Jokowi kan sudah pasti karena kita lima partai politik sudah mengusung beliau secara resmi dalam keputusan yang secara prosedural sudah dilalui di parlemen.
Maksudnya pasti menang.
Dia kan ada sekian partai lagi yang.
Oh, yang bisa memastikan hanya Allah.
Tetapi kan kita menggunakan ukuran-ukuran manusia.
Pertama adalah istisyarah.
Yang kedua istikharah.
Jadi sebelum kita akhirnya memilih Pak Jokowi, istisyarahnya ada apa?
Survei ukuran manusia.
Secara rasional beliau yang akan menang.
Tetapi kemudian istikhoroh dengan doa para ulama, kita juga mendapatkan nama beliau lagi.
Maka kemudian kita jatuhkan pilihan kepada Pak Jokowi.
Soal kemudian di dalam perjalanan ada turbulensi atau kemudian ada force major yang menjadikan tidak terpilih.
Maksud saya gini, Karena kita juga nggak pernah membayangkan Pak Jokowi terpilih pada tahun 2014.
Maksud saya kan tadi Bang Wimar bilang.
Jurinya nih Pak Jokowi.
Jadi Pak Jokowi yang milih.
Sekarang ada nama Romi.
Minggu lalu ada Abraham Samad.
Terus minggu-minggu berikutnya mungkin ada nama-nama lain.
Mas Romi termasuk salah satu.
Karena kita yang akan menandatangani pencalonan Pak Jokowi.
Sekretaris Jenderal kita.
Jadi seluruh anggota koalisi ini, ketua umum dan sekjennya adalah juri.
Tetapi bersama dengan Pak Jokowi.
Selain Mas Romi, siapa sih yang dipantau sama juri-juri itu?
Saya tentu tidak tahu ya masing-masing.
Tetapi saya sendiri dan Partai Persatuan Pembangunan tidak pernah memantau siapa pun.
Yang paling penting kita adalah dua yang kita kerjakan.
Satu, meningkatkan elektoral Pak Jokowi.
Yang kedua meningkatkan elektoral P3.
Dan ini kita jalankan sebagai bagian dari amanat dari Pak Jokowi sendiri.
Karena beliau pernah mengatakan.
Saya ingin seluruh partai koalisi pendukung saya.
Kalau ada manuver seperti itu menurut Anda seberapa etik?
Manuver manuver yang dilakukan.
Ini kan sesama koalisi.
Kalau tidak pilih saya, ya pasti kalah Jokowi.
Ada manuver seperti itu secara.
Yang tadi, yang tadi.
Itu di dalam politik dibolehkan.
Nah, tentu masyarakat yang akan menilai etis atau tidak.
Karena kalau kita di dalam berpolitik.
Bisa melakukan apa pun dan sesuai dengan style masing-masing.
Budi, saya tuh tadi minta orang nonton ini.
Supaya ngerti politik.
Tapi sekarang makin nggak ngerti.
sekarang udah mulai ngerti
Sekarang ada kolektif juri, ada segala.
Jadi sekarang bicara lurus, straight talk.
Siapa yang punya kans jadi presiden dan siapa yang.
Yang akan jadi presiden Pak Jokowi tentu sebagai incumbent.
Wapresnya kan nanti akan dibahas.
Ketika hari ini yang dilakukan oleh Pak Jokowi adalah bertanya dengan seluruh pimpinan partai politik.
Jawabannya gitu terus. Bilateral Nah, P3. Kita harus pintar.
Tiga, siapa yang mau diajukan?
PDIP siapa yang mau diajukan?
Golkar siapa mau diajukan?
Dan seterusnya ya.
Kemudian setelah beliau mengkoleksi dan namanya berbeda.
Akan ada pada saatnya ketika beliau mengumpulkan kita.
Dan itu pernah juga kita dilakukan oleh beliau dalam banyak hal.
Beliau akan mengumpulkan kita semua.
Dan kemudian mengatakan karena saya menerima masukan berbeda-beda.
Maka kita harus putuskan bersama.
Bagaimana mengkerucutkan ini.
Nah, pengalaman kita selama kita berpilkada.
Mulai dari kabupaten, kota, dan provinsi.
lima ratus empat belas kabupaten kota dan tiga puluh empat provinsi
Ketika seorang calon kepala daerah.
Kemudian disodorkan calon wakil yang berbeda-beda.
Dari seluruh pimpinan partai politik.
Nanti semua akan mengembalikan pimpinan partai politik ini kepada usernya.
End usernya adalah kepala daerah itu sendiri.
Itu kalau judicial review.
Yang judicial review MK yang kira-kira hasilnya kalau menguntungkan.
Bisa membuat Yusuf Kala maju lagi.
Itu kira-kira Mas Romi setuju nggak dengan judicial review itu?
Setuju atau tidaknya nanti.
Kalau sudah diputuskan.
Tapi kan bisa menggagalkan.
Kita harus konkret, Jusuf Kalla itu perlu maju lagi atau nggak usah.
Iya, kalau kita mau mengambil Pak JK, salah satu figur wapres yang terbaik dalam sejarah Indonesia juga.
Karena paripurna. Tapi kan dia
Nggak mudah itu. Gaya.
Tadinya katanya kan harus muda, santri, intelektual.
Iya, itu kan yang kemudian menjadi kebutuhan ke depan.
Karena sesuai dengan demografi pemilih.
Tetapi kita belum tahu nantinya akan seperti apa putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Kita tunggu saja.
Jadi deg-degan nggak nunggu hasil?
Publik, bapak-bapak publik banyak yang bertanya.
Mas Romi kan belakangan ini cukup kontroversial.
Kan tiba-tiba ujuk ujuk apa namanya membocorkan bahwa Pak Presiden Jokowi ternyata pernah hampir meminang Pak Prabowo.
Kemudian tiba-tiba ujuk ujuk juga menyerang soal obor rakyat gitu.
Ini apa maksudnya? Apa yang dituju?
Kalau sebelum ke Anda, apa yang menurut Anda yang dilakukan Mas Romi?
Gimik juga atau perintah?
Tadi yang ingin tampil beda gitu.
Jadi sama aja.
Apa yang bisa Anda jelaskan dengan manuver manuver Anda terakhir tadi?
Benar itu Bang Yumar.
Hanya memang persoalannya.
Aku jadi jubirnya deh.
Oh, bukan perintah ya?
Saya kira ada perintah untuk.
Nggak ada perintah. Yang pasti bahwa tampil beda itu memberitahukan sesuatu kepada masyarakat sebagai sebuah informasi yang diperlukan.
Pertama, bahwa kita pernah punya sejarah kelam tentang hoax dan fitnah.
Dan itu pada pertarungan puncak kontestasi nasional yaitu Pilpres.
Dan ternyata kemudian menjadikan keputusan Mahkamah Agung segera turun dan kemudian dieksekusi.
Kemudian yang kedua, kalau kaitannya dengan perkembangan politik nasional, saya menceritakan apa yang sebenarnya menjadi keinginan Partai Persatuan Pembangunan juga.
Agar kita menghentikan seluruh hoax dan fitnah ini dengan menyatunya dua pemimpin ini.
Tetapi kan ternyata sampai hari ini itu tampaknya sulit.
Mas Romi, bapak-bapak, sebelum kita break saya mau tanya dulu.
Mas Romi katanya kan selama ini yang dibutuhkan Pak Jokowi itu untuk calon wakil presidennya.
Itu harus tadi santri, muda dan juga intelektual.
Kenapa harus santri muda dan intelektual?
Nanti dijawabnya usai jeda berikut di layar pemilu terpercaya Kupas Kandidat Romahur Muzi.
Kalau Cak Imin tadi bilang kalau tidak milih saya jadi wakil presiden, Jokowi kemungkinan bisa kalah.
kalau romi bilangnya jokowi harus memilih calon wakil presiden
kalau romi bilangnya jokowi harus memilih calon wakil presiden
Yang santri, intelektual, dan apa tadi satu lagi?
Sakti, muda, intelektual.
Gimana komentar Anda sebelum
Silakan aja lah ke dia.
Itu kan langsung dikunci sebetulnya kan.
Makanya tadi Iya, pada saat kita bicara JK kan berarti nggak ada di situ. Sama aja dong kayak Cak Imin tadi.
Sebetulnya kalau mau jujur-jujuran jawabnya ya enggak juga.
Jadi bukan pesaing.
Tapi kan saya beginilah.
Kalau kita wapres wapresan ini kan kalau kita maju ke konsentrasi ke pemilihan pemimpin gitu kan.
Kan kita yang sama-sama sadar lah, kita bukan cari seorang.
Malaikat. Gitu.
Nah, kira-kira ada nggak sih ketakutan-ketakutan dari seorang Romi, misalnya ada masalah apa yang bisa menjegal nanti yang bukan masalah tentang kualitas intelektual ya.
Tapi kemudian wah ini gara-gara ada ini terus saya jadi gagal kan lagi musim juga waktu itu tuh kriminalisasi.
Kalaupun ada, dia nggak akan ngaku.
Jadi kalau gitu kita langsung aja ke pertanyaan berikutnya.
Mengenai santri, Pak Wimar masih mikir kan?
Kenapa harus santri?
Apakah santri Islam itu kan banyak sekali golongannya, banyak sekali variannya.
Apakah dengan memilih satu santri itu bisa menjadi representasi dari kelompok Islam keseluruhan yang sangat bineka?
P3 tidak pernah mengharuskan.
Tapi sebagai partai politik tentu kita memiliki pendapat.
Dan pendapat itu didasarkan pada hasil Munas Alim Ulama bulan lalu.
Yang kedua, kenapa harus santri?
Karena negeri ini kan dibangun di atas dua kelompok besar.
Yaitu kelompok kebangsaan dan kelompok agama.
Khususnya Islam tentu karena mayoritas agama penduduk Indonesia adalah Islam.
Karena Pak Jokowi sudah mewakili kelompok kebangsaan.
Maka kemudian kelompok Islam inilah yang secara sejarah akan dibenarkan kalau menjadi wakilnya.
Dan itu dimulai sejak Bung Karno, Bung Hatta.
Karena Bung Hatta itu putra Syekh Muhammad Jamil, seorang mursyid thariqah dari Payakumbuh.
Ketika Gus Dur waktu itu sahabatnya Bang Wimar ini memilih Bu Mega.
Itu juga atas dasar itu.
Ketika Bu Mega duduk di atas, yang dipilih bukan partai politik dengan kekuatan terbesar kedua loh.
Bukan Pak Akbar Tanjung yang dipilih.
Tetapi Pak Hamzahas, Ketua Umum P3. Kenapa?
Untuk mewakili kelompok agama.
Jadi itu yang penting.
Yang kedua soal muda.
Nah, muda ini penting karena demografi pemilih kita.
Tapi milenial-milenial yang disebut itu kalau ditanya saya rasa nggak akan setuju.
Itu syarat-syarat santri dan intelektual.
Milenial sih bebas pikirannya.
Dan dia punya apa namanya, punya hero-hero sendiri yang masuk dalam zaman now.
Aku mah zaman old jadi nggak gitu ngerti zaman now.
Tapi nggak bisa kita terapkan kriteria itu.
Kalau disebut harus santri, kemudian ada yang santri, ada yang nasionalis.
Sekarang ada kelompok ketiga yaitu pengacau.
Jadi oh iya, orang yang bikin disinformasi, orang yang bikin hoax, orang intoleran yang menuju.
Pertanyaannya apa? Pertanyaan.
Mau diapain tuh intoleran, mau dibiarin.
Wakil ketua DPR, ada ini menteri nggak ada ya.
Mau diapain tuh?
Ya kalau memang mereka ngomongnya ngawur, nggak usah dipilih lagi.
Karena satu-satunya hukuman untuk anggota DPR kalau ngomongnya ngawur kan dia jangan diberangkatkan lagi.
Pertama tentu kita mendorong partainya tidak mencalonkan lagi.
Partai P3 akan meng-counter orang yang ngomong ngawur dan menganjurkan orang untuk melihat dengan mata yang jernih.
Ya, kita selalu meminta kepada seluruh masyarakat untuk menjaga moderasi dalam.
Sikap politik maupun dalam counter sikap politik.
Jangan kita meng counter sikap politik juga dengan cara yang ngawur juga.
Karena kemudian kita membangun antipati dari simpati masyarakat yang semestinya kita dapatkan.
Yang kedua, kita perlu meluruskan bahwa setiap persoalan itu, kata Rasulullah, khairul.
Ausatuha. Sebaik-baik perkara itu yang di tengah-tengah begitu.
Jadi kalau kita berbicara tengah-tengah ya jangan kemudian kalau ada ekstrim di kanan kita lawan dengan ekstrim kiri.
P3 nggak setuju politik identitas.
Politik identitas itu sebuah keniscayaan.
tidak bisa dikira
Tidak bisa tidak.
Tetapi bagaimana cara berbeda, akhlak berbeda ini yang paling penting.
Kita harus meyakini bahwa di dalam diri kita ada yang tidak disetujui oleh orang lain.
begitupun dalam diri orang lain kita ada yang tidak setuju
Syarat santri, apa itu tidak memperkuat politik identitas?
Oh, karena Pak Jokowi sudah mewakili satu identitas yang lain.
Maka kemudian perlu dilengkapkan Kan masih ada ketiga.
Ada Pak Jokowi, ada santri, ada juga yang mayoritas.
Ngacau tadi itu.
Silent pengacau dan silent majority orang yang tidak represented.
Oleh nasionalis ataupun oleh santri.
Pada dasarnya kalau kita menggunakan trikotomi yang dibuat oleh Clifford Geertz ini.
Ini kan satu hal yang santri, priayi, abangan.
Satu perdebatan lagi tuh.
Kalau Clifford Geertz itu perdebatan lagi.
Clifford Geertz lebih tua dari Mahathir.
Oke, kita tinggalkan Mahathir, kita tinggalkan Clifford Geertz.
Kita masuk ke segmen terakhir, Bapak-bapak.
Sayang sekali waktunya sudah hampir habis.
Tapi saya akan menguji Romi itu sebenarnya bagaimana sih dengan bagaimana kita lihat.
Komentar-komentar Mas Romi kalau kita tunjukkan foto-foto orang atau sesuatu berikut ini.
Saya uji Anda dengan saya minta Anda untuk mengomentari foto-foto yang akan ditampilkan.
Itu di setiap satuan kerja membangun pos pelayanan.
Nah, kemudian juga berkaitan dengan sidang online.
Jadi selama ini sidang online yang dilakukan oleh kejaksaan itu dilakukan di seluruh Indonesia.
Karena kondisi pandemi COVID ini sangat rawan, sehingga sidang online ini sangat diperlukan oleh rekan-rekan.
Dan alhamdulillah bahwa program kegiatan sidang online ini berjalan lancar, bahkan dari Sabang sampai Merauke.
Memang itu ada hambatan ya, berkaitan ada beberapa daerah yang di mana pada saat melaksanakan sidang online itu gangguan sinyal yang memang itu tidak bisa kita pungkiri.
Tapi prinsip bahwa dalam melayani sidang-sidang online ini kita berjalan lancar.
Kemudian selain itu juga bahwa berkaitan dengan rapat-rapat koordinasi.
Jadi selama ini rapat koordinasi pun kita lakukan secara virtual.
Kunjungan kerja pimpinan pun dilakukan secara virtual.
Jadi tidak perlu kita mengunjungi daerah karena tingkat kerawanan dalam kondisi pandemi COVID-19.
Tentunya apakah dengan adanya inovasi-inovasi ini di bidang teknologi terutama ya Pak,
Apakah kemudian ini menjadi lebih transparan begitu untuk membuat juga good local government ini menjadi lebih dekat begitu?
Ya tentunya kan tujuannya membangun zona integritas menuju wilayah bebas dari korupsi itu salah satunya adalah melakukan kegiatan yang transparan.
Dinilai oleh publik.
Karena salah satu kriteria penilaian mengapa satuan kerja memperoleh predikat wilayah bebas dari korupsi.
Salah satunya adalah survei dari masyarakat.
Ya, tidak dipungkiri.
Bahwa survei masyarakat sangat menentukan untuk menentukan satuan kerja itu dapat berpredikat sebagai wilayah bebas dari korupsi atau wilayah birokrasi bersih melayani.
Termasuk memberikan pelayanan cepat, tepat, terukur, dan memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Jadi selama ini pada saat tahap-tahap penilaian, yang melakukan penilaian itu dari badan.
Statistik, kantor statistik yang melakukan penilaian.
Kemudian dari Kemenpan.
Jadi ini penilaian yang dilakukan oleh publik terhadap satuan-satuan kerja yang ingin mulai predikat WBK atau WBBM.
Jadi kita tidak bisa merekayasa satuan kerja ini dapat predikat WWK atau BBM direkayasa, tidak bisa.
Jadi ini sudah sangat transparan sekali.
Pak, kalau boleh tanya sedikit, apa korelasinya antara kemudian reformasi birokrasi dengan penyelenggaraan good local governance di Indonesia sendiri?
Jadi gini, bahwa reformasi birokrasi ini adalah program pemerintah yang harus dilaksanakan oleh semua kementerian lembaga.
Bahkan akhir-akhir ini semua kementerian lembaga itu.
Berlomba-lomba ingin memperoleh predikat sebagai satuan kerja yang berpredikat sebagai wilayah bebas dari korupsi dan wilayah birokrasi bersih melayani.
Jadi semua kementerian lembaga berlomba-lomba.
Nah, tentunya ini adalah suatu momentum yang ingin ditunjukkan oleh kementerian lembaga kepada publik.
Bahwa sudah saatnya kementerian lembaga itu memberikan pelayanan.
Seperti itu intinya.
Nah, saya tadi menjelaskan angka.
Dari statistik angka yang memperoleh predikat di kejaksaan.
Itu 241 satuan kerja yang diusulkan yang mendapat predikat sebagai unit kerja wilayah bebas.
Dari korupsi itu ada 41 satuan kerja.
Kemudian yang mendapat predikat WBBM dari yang diusulkan 55 satuan kerja berjumlah 9 satuan kerja.
Nah, jadi semua kementerian lembaga berlomba-lomba.
Karena kalau sudah mau predikat ini, memang ini yang harus dipertahankan.
Tentunya yang menjadi pertanyaan adalah apa kunci?
Kunci supaya satuan kerja itu memperoleh predikat WBK dan WBBM.
Tentunya adalah komitmen dan konsistensi dari pimpinan.
Bahwa pimpinan memegang kunci dia sebagai role model.
Yang harus dapat menjadi contoh panutan pada bawahannya. Itu satu.
Kemudian kedua, memberikan kemudahan dalam memberikan pelayanan.
Kepada publik, tentunya kepada masyarakat.
Nah, yang ketiga adalah yang berkaitan dengan fungsi manajemen komunikasi.
Antara lembaga dengan masyarakat.
Karena masyarakat butuh penjelasan.
Karena sudah waktunya kita tidak tertutup tapi terbuka.
Transparan, tentunya yang bertanggung jawab.
Nah, kemudian bagaimana menyatukan cara pandang kita.
Terhadap kebutuhan publik.
Itu yang memang saya katakan tadi, membangun unit kerja WBK dan BBM tidak mudah.
Butuh komitmen dan konsistensi dari pimpinan.
Dan yang utama lagi adalah dilakukan monitoring dan evaluasi.
Karena ini harus berjalan terus.
Seperti itu. Dari beberapa poin-poin tadi yang Pak Untung sebutkan, apakah kemudian ada tahapan-tahapannya, Pak?
Karena gini, setiap unit kerja yang ingin mendapat predikat sebagai unit kerja yang bebas dari korupsi.
Dia harus punya program kerja yang tepat.
Jadi program kerja yang tepat itu karena kondisi organisasi ini kan berjalan terus.
Makanya tadi saya katakan bahwa pimpinan sebagai role model, seorang pimpinan harus bisa memberikan program kerja yang tepat kepada bawahan.
Sesuai dengan tahapannya.
Misalkan yang berkaitan dengan fungsi pelayanan publik itu seperti apa.
Kemudian yang berkaitan dengan inovasi, membangun inovasi seperti apa yang dibutuhkan oleh publik.
Jadi tahapan-tahapannya harus jelas.
Baik, jadi selain tahapan-tahapan itu juga ada beberapa poin penting yang tentunya harus diikutkan.
Dipelajari oleh para satuan kerja.
Itu semua ya.
Dan kita juga akan melihat bagaimana sih sebenarnya apakah juga ada kesulitan-kesulitan.
Itu juga pasti banyak sekali ya Pak kesulitan-kesulitan yang ada.
Kesulitan pasti ada.
Karena begini, kita merubah zona nyaman.
Kebiasaan-kebiasaan yang nyaman itu kita rubah.
Merubahnya seperti apa?
Jadi misalkan begini, saya berikan contoh hal yang sangat kecil lah.
Bahwa masuk kerja jam.
Nah, kebiasaan kita masuk kerja yang seharusnya jam 7.30 tapi datangnya 7.45.
Kan itu harus dirubah.
Jadi mau.
Mau nggak mau mereka yang sudah nyaman datangnya ke kantor jam 8.
Kedua, memanfaatkan jam kerja.
Tentunya misalkan kalau waktunya istirahat, ya istirahatlah makan siang.
Tapi jangan waktunya istirahat terus pulang.
Nah, ini kan harus dirubah.
Jadi semua aparat.
Yang terikat oleh aturan memang diwajibkan harus taat pada aturan.
Jadi merubah dari kebiasaan zona nyaman menjadi wajib nih, ini berat sekali. Baik.
Apalagi melakukan kegiatan yang berhubungan dengan inovasi-inovasi kepentingan publik.
Itu berat sekali, Mbak.
Baik, memang merubah kebiasaan itu yang kemudian menjadi sulit sekali.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini. Tetaplah bersama kami di Jaksa Menyapa.
Bagaimana dengan mereka yang tidak baik misalkan?
Yang tidak baik tentunya kita berikan teguran-teguran.
Jadi tidak ada kata ini hanya basa-basi, tidak.
Karena untuk memenuhi standar satuan kerja memenuhi predikat sebagai zona integritas.
Wilayah bebas korupsi adalah mereka yang taat pada aturan-aturan.
Anda masih bersama kami di Jaksa Menyapa.
Saya Ratu Nabila dan saat ini saya juga masih bersama dengan Bapak Wakil Jaksa Agung.
Pak Untung, ya tadi kita sudah membicarakan bagaimana kemudian kita merubah mindset itu.
Dan juga perilaku yang.
Sulit begitu ya.
Dan apa sih kemudian kiat-kiat dari Kejaksaan Agung untuk memberikan apa ya?
Mungkin adakah jurus-jurus khusus ataupun kriteria khusus yang untuk bagaimana membuat
Aparatur sipil negara ini kemudian bisa menerapkan zona-zona integritas.
Jadi bagi aparat yang mendapat reward itu bagi mereka yang bisa bekerja dengan baik, profesional ya.
Dan juga mempunyai prestasi prestasi khusus.
Nah, yang saya pernah alami ya pada saat saya di Badan Diklat.
Satuan kerja dalam merubah mindset, perilaku, dan budaya kerja itu tentunya saya menggerakkan para unsur pimpinan.
Mereka adalah agen-agen perubahan.
Nah.
Agen-agen perubahan ini setiap harinya diwajibkan untuk menilai bawahannya.
3 bulan sekali kita berikan reward bagi pegawai terbaik.
Itu kita lakukan, kita berikan reward itu pada saat apel pagi.
Saat itu sebelum pandemi ya, 2018.
Jadi mereka yang pegawai terbaik adalah yang dianggap dan dinilai oleh para unsur pimpinan itu mereka.
Yang bekerjanya baik, tepat waktu, jadi karyanya jelas, terus kemudian tidak pernah melakukan pelanggaran.
Kita berikan sertifikat sebagai pegawai terbaik.
Bagaimana dengan mereka yang tidak baik misalkan?
Nah, yang tidak baik tentunya kita berikan teguran-teguran.
Misalkan di antaranya adalah yang terlambat masuk kantor ya kita tegur.
Kali terlambat atau 3 kali 3 hari tidak masuk kantor, ya kita lakukan pemeriksaan.
Kita berikan sanksi hukuman disiplin.
Tentunya ini dengan prosedur dan hirarkis.
Ya, dengan cara seperti itu.
Jadi tidak ada kata ini hanya basa-basi, tidak.
Karena untuk memenuhi standar satuan kerja memenuhi predikat sebagai zona integritas.
Wilayah bebas dari korupsi adalah mereka yang taat pada aturan-aturan.
Nah, kemudian juga keduanya adalah bahwa semua unsur pimpinan harus bisa menunjukkan kerjasama.
Dan menunjukkan pola kerja yang betul-betul bersinergis.
Kemudian hasilnya juga dapat kita wujudkan.
Kita tunjukkan.
Nah, dengan cara bagaimana?
Setiap kegiatan harus berdasarkan rencana.
Kemudian hasilnya dibuatkan pelaporan kepada pimpinan.
Karena itu menjadi tolak ukur.
Nah ini kalau kita tidak ada bukti dukung.
Pada saat kita dilakukan survei.
Kita sulit untuk memenuhi kriteria atau predikat.
Sebagai satuan kerja yang memenuhi standar wilayah bebas dari korupsi.
Kemudian hindari yang sifatnya pungutan-pungutan liar.
Karena unit kerja wilayah bebas dari korupsi.
Ini pengawasannya seperti apa, Pak?
Apakah langsung ke lapangan?
Atau apakah kemudian setiap bulannya dilakukan pemeriksaan?
Seperti apa pengawasannya, Pak?
Kalau pengawasan kan rutin dari Kejaksaan Agung ya.
Melakukan pengawasan kepada unit unit kerja itu ada kegiatan kegiatan rutin.
Yang dilakukan oleh bidang pengawasan.
Tapi setidaknya begini.
Karena unit kerja ini membangun zona integritas wilayah bebas dari korupsi.
Artinya semua harus direm.
Direm itu semua dalam lingkaran harus berintegritas.
Jadi kalau masih ada yang namanya pungutan-pungutan liar.
Atau yang berkaitan dengan misalkan mohon maaf.
Yang berkaitan dengan penanganan kasus yang tanda kutip.
Boleh dikatakan di situ ada jual beli.
Itu sudah bukan saatnya lagi.
Karena yang saya katakan tadi, transparansi.
Pasti masyarakat akan melakukan penilaian.
Kepada unit kerja itu.
Nah, ini salah satu bagian daripada melaksanakan reformasi birokrasi.
Yang berkaitan dengan membangun zona integritas wilayah bebas dari korupsi.
Nah, bagaimana dengan unit kerja yang wilayah birokrasi bersih melayani?
Mengedepankan pelayanan kepada masyarakat gitu.
Jadi tidak ada istilah misalkan masyarakat butuh penjelasan hari ini.
Tapi kita tunda, udah besok saja, tidak ada.
Ya, kita harus siap memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Terutama karena kita sebagai aparat penegak hukum.
Kepada para pencari keadilan.
Kita harus transparan, harus bertanggung jawab.
Dan juga kita tidak boleh bertele-tele dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Baik, terakhir Pak, apa target dan juga harapan Anda secara pribadi terkait dengan reformasi birokrasi?
Dan juga penyelenggaraan good local governance di Indonesia.
Harapan saya tentunya kepada rekan-rekan yang bertugas dari Sabang sampai Merauke.
Mari kita bersama-sama melakukan perubahan.
Terutama dalam memberikan pelayanan publik ya kepada masyarakat, kepada para pencari keadilan.
Mari kita ajak masyarakat untuk bersama-sama membangun daerahnya.
Agar terhindar dari pelanggaran-pelanggaran hukum.
Dengan cara apa? Melakukan penerangan-penerangan hukum.
Kemudian ketiganya juga.
Peningkatan kapasitas sumber daya manusia.
Jadi mari rekan-rekan yang bekerja di kejaksaan.
Kita tingkatkan kemampuannya secara profesional.
Kemudian juga bersaing secara sehat.
Kita perbanyak inovasi-inovasi pelayanan.
Sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Yang ketiga tentunya.
Di era sistem pemerintahan berbasis elektronik SPBE.
Juga mari kita bangun unit kerja yang berbasis digitalisasi.
Dan yang utama lagi adalah.
Komitmen dan konsistensi untuk membangun unit kerja sebagai satuan kerja.
Yang berpredikat wilayah bebas dari korupsi dan wilayah birokrasi bersih melayani.
Semoga harapan-harapannya terwujud.
Dan juga Indonesia ini zona integritasnya akan semakin meluas.
Terima kasih Pak Untung, Wakil Jaksa Agung Republik Indonesia.
Dan demikian program spesial Jaksa Menyapa.
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa. Terima kasih Anda telah menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.